Sementara itu, Wakil Presiden Jusuf Kalla menilai rapat pimpinan nasional Partai Golkar merupakan solusi terbaik untuk menyelesaikan persoalan di partai berlambang pohon beringin tersebut.
Rapimnas juga menjadi jalan keluar untuk merehabilitasi Partai Golkar melalui pergantian pemimpin yang akan disahkan melalui musyawarah nasional luar biasa. Ya, belajar baiklah.
Sebagai tokoh senior Golkar, Yusuf Kala mendorong proses generasi pengurus partai.
Adapun salah satu agenda dalam Rapimnas Golkar adalah perombakan kepengurusan Dewan Pimpinan Pusat.
Saat ditanya mengenai periode jabatan Airlangga Hartarto dalam memimpin Golkar, Kalla menyerahkannya kepada internal partai.
Menurut mantan Ketua Umum Golkar tersebut, memutuskan masa jabatan Airlangga merupakan kewenangan Golkar. Mungkin bisa hitung sama-sama, Pak, terserah Bapak. Ya, silakan, Pak.
Ya, itulah solusi yang terbaik.
Solusi yang terbaik untuk memperbaiki.
Ketegangan-ketegangan dan juga masalah-masalah dan merehabilitasi nama Golkar, yaitu merubah pimpinannya, mengganti pimpinannya.
Dengan mengganti pimpinan harus dengan apa itu Munaslub.
Hari ini mendahului Munaslub adalah.